Seorang anggota Linmas yang berjaga di TPS 01 Kelurahan Sungai Jawi Luar,
Kota Pontianak, Kalimantan Barat membuat panik petugas PPS maupun warga yang sedang mengantre untuk melakukan pencoblosan.
Ya, pria berusia 61 tahun ini tidak sengaja meneguk gelas berisi tinta pemilu yang dikiranya kopi.
Mustafa, petugas Linmas warga Sungai Jawi Luar Pontianak Barat ini beruntung tak sampai mengalami keracunan.
Pasalnya ia tak sengaja meneguk gelas berisi tinta yang dikiranya berisi kopi.
Mengingat tinta yang merupakan logistik pemilu itu mengandung senyawa perak nitrat yang berbahaya apabila masuk ke tubuh.
Beruntung pula ia tak juga sampai meneguk habis tinta berwarna ungu tersebut.
Kejadian tak terduga ini terjadi saat Mustafa hendak meraih gelas kopi yang letaknya persis berdampingan dengan gelas plastik bekas air mineral yang digunakan sebagai wadah tinta pemilu.
Mustafa sendiri mengaku lelah akibat tidak tidur semalaman karena harus bertugas menjaga TPS.
01. Sebelah tinta atau gimana ceritanya itu, Pak? Tinta kopinya. Salah ambil, Pak, ya? Salah ambil, masuk itu mulut orang yang masuk kan. Jadi kopinya nggak betul kan, terus tinta udah masuk satu tegok orang.
Kira-kira berapa banyak terminum tadi itu, Pak?
Dimasukkan anak saya segini lah. Lumayan banyak berarti Pak ya, satu tegukan Pak.
Satu kali tegukan saja, Pak, ya?
Satu kali cekokan.
Peristiwa ini sempat membuat petugas PPS dan warga yang antre hendak mencoblos panik.
Meski sempat terhenti beberapa saat, proses pencoblosan tetap berjalan lancar.
Mustafa menolak dibawa ke rumah sakit setelah sejumlah warga membantunya dengan memberi susu segar sebagai penawar.
Yan Andria, Pontianak.